Kesorotan lain, saudara, mengaku terganggu dengan bau menyengat BBM serta tak ada batas aman wilayah.
Warga di Karawang, Jawa Barat unjuk rasa di depan depo Pertamina Cikampek dengan memblokade jalan arteri Karawang menuju Jakarta.
Salah satu tuntutan warga adalah meminta pihak depo Pertamina membuat buffer zone atau zona aman bagi warga sekitar.
Menurut warga, selama 20 tahun depo Pertamina berdiri, selama itu pula warga terganggu dengan bau menyengat BBM.
Warga juga menahan puluhan truk tangki BBM yang akan mengirim BBM ke sejumlah SPBU di 4 kabupaten Karawang, Purwakarta, dan Bekasi.
Mereka menutup akses pintu masuk dan keluar kendaraan truk tangki sampai tuntutan mereka diterima pihak depo Pertamina Cikampek.